Proyek Light Rail Transit ataupun LRT Jakarta Bogor Depok Bekasi kini telah memasuki tahap pemasangan U-shape girder ataupun lintasan kereta.
Ditargetkan bangunan lintasan untuk seluruh rute LRT tahap pertama akan rampung pada pertengahan 2018.
Proyek yang dikerjakan PT Adikarya saat ini pengerjaan tahap pertama Cibubur Cawang sepanjang 14,5 km sudah mencapai 17%.
Sementara Bekasi Timur Cawang sepanjang 17,1 km mencapai progres 12% dan Cawang Dukuh Atas 10,5 km mencapai 2%.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menargetkan pengoperasian seluruh LRT tahap pertama akan dimulai pada 2017.
Proyek LRT merupakan satu dari 8 proyek infrastruktur yang dipercepat proses pembangunannya oleh Presiden Jokowi dengan total panjang 82 km.
sementara untuk tahap perjalanan ke lrt lrt cawang duku hatas sepuluh lima km mencapai dua belas persen
42,1 km yang terdiri dari 18 stasiun.